Sejak awal Juni 2020, PLTU Paiton yang berada di bawah PLN Nusantara Power ini menerapkan teknologi co-firing.
Tutup kembali dengan tisu yang disemprot air mineral.
Di antara aktor aktor politik di pemilu 2024 ini.
Fungsi Jakarta sebagai sebuah metropolis.
Kemudian meningkatkan kasus di wilayah maupun di negara-negara lain.